Saudara, menyusul maraknya dugaan kecurangan pemilu, muncul ide gugatan perwakilan kelompok atau class action oleh warga pemilih yang merasa dirugikan.
Pengamat politik Eep Saefulloh Fatah menilai class action masuk akal dan bisa diajukan jika warga merasa dirugikan dengan proses pemilu yang sarat dugaan kecurangan. Untuk saya dan kawan-kawan. Dan saya ketua
Selain materi gugatan harus disiapkan, siapa pun yang mengajukan class action harus mengorganisasikan diri dalam kelompok penggugat yang kuat. Kerja mereka. Silakan. Silakan.
Sangat masuk akal, karena sebetulnya ketika pemilu terjadi, lalu kemudian kejahatan pemilu terjadi, yang dirugikan amat, amat sangat adalah para pemilih.
Ada tiga hal yang harus disiapkan. Yang pertama materi class action.
Karena materi class action itu kan harus mengacu pada aturan yang berlaku, apa saja yang bisa di class action kan, siapa yang dijadikan target untuk digugat.
Terus yang jelas menurut saya ketika materinya sudah sangat jelas dan kejelasan itu sekarang ini tersedia sebetulnya. Setiap orang merasa dirugikan oleh penyelenggaraan pemilihan umum yang proses dan hasilnya cacat.